Kembali di Sapa Indonesia Pagi, Saudara. Provinsi Jawa Tengah menerima anugerah sistem pelayanan berbasis elektronik terbaik se-Indonesia.
Kategori tingkat provinsi di Istana Negara Jakarta.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana menerima piagam langsung dari Presiden Joko Widodo.
PJ Gubernur Jawa Tengah yang juga mantan Kapolda Metro Jaya Nana Sudjana mengklaim seluruh pelayanan publik di Provinsi Jawa Tengah sudah berbasis digital.
Sehingga ia merasa Jawa Tengah layak mendapatkan anugerah SPBE terbaik tingkat provinsi.
Ditambah dengan peluncuran Super Apps GovTech Indonesia, Pemda Jawa Tengah menargetkan akan terus memperbaiki SPBE.
Aplikasi bernama INA Digital ini akan.
Diharapkan mampu mengintegrasikan pelayanan digital dari berbagai kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah.
Langkah awal ke depan tentunya kami akan terus lebih meningkatkan kembali.
Khususnya dalam rangka pelayanan kepada masyarakat.
Adapun tujuan dari SPBE adalah yang pertama adalah untuk
Mewujudkan tata kelola ya, tata kelola pemerintahan yang efektif, kemudian efisien.
Dan tentunya juga dipertanggungjawabkan.
Kemudian yang kedua adalah mewujudkan pelayanan prima kepada masyarakat berbasis elektronik ini sampai ke tingkat bawah.
Dan yang ketiga masalah keterpaduan ini, mengelola keterpaduan.
Dari tingkat provinsi dengan kabupaten.
Jadi selama ini layanan kami, ya, pelayanan-pelayanan terkait masalah SPBE.
Layanan berbasis elektronik sudah berjalan dengan baik di tingkat provinsi.
Dan sudah juga dilakukan di tingkat kabupaten.
Dan inilah hasil penilaian bahwa pelayanan berbasis.